Yes, saya akan memberikan rekomendasi kuliner.
Kali ini spesial karena ada dua kuliner.
Yang pertama ada, yes, ada lobster dengan saus spesial.
Dan yang kedua ada kepiting ukurannya ekstra besar.
Yang pertama, saya mau santap lobster racikan rumah makan di kawasan Margahayu, Bekasi Timur.
Bersama menu bucket atau ember besar lainnya, menu ini dimasak dengan kecombrang atau honje.
Bunga kecombrang mengeluarkan aroma harum dan rasa yang khas.
Sehingga banyak orang menyukainya sebagai penyedap alami.
Dan kecombrang itu tuh teksturnya tuh kayak mirip-mirip pedes-pedes jahe.
Tapi wanginya tuh kayak wangi-wangi serai, jadi tuh sedap dan bikin masakan semakin wangi.
Lobster termasuk makanan berprotein tinggi, tapi cenderung memiliki sedikit lemak.
Berdasarkan data Nutrisi Nasional Departemen Pertanian Amerika Serikat,
Satu porsi lobster matang sekitar 145 gram mengandung 27 gram protein dan tak sampai 2 gram lemak.
Biasanya saus kecombrang ini dibuat dari sambal, untuk sambal.
Dan ada beberapa juga akhirnya makanan yang dibuat sausnya dari saus kecombrang seperti ikan arsik.
Setelah lobster kipas kecombrang, selanjutnya saya mau santap kepiting asap.
Yang ada di sentra kuliner Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Satu porsi dapat?
Yang jantan emang kelihatan agak lebih kecil, tapi jangan salah di bagian capitnya.
Dagingnya lebih banyak juga ya.
Kepiting yang sudah dibersihkan dan dipotong ini dikukus hingga matang.
Lalu dimasak dengan 12 campuran rempah, termasuk madu.
Lalu, bungkus dengan daun pisang dan bakar selama 3 menit.
Proses ini menambah aroma dan rasa nikmat.
Manis banget, seger parah.
Kayak bumbunya.
Ini daging kepiting semua ya.
Kasih bumbu asap.
Kepiting rata-rata berukuran 150 gram.
Untuk yang jantan, terdapat banyak daging dicapit.
Kalau yang betina, ada telurnya yang enak.
Kepiting ini per porsinya dibanderol 230 hingga 250 ribu rupiah tergantung ukuran.
Dari Balikpapan kita datangnya, ya kepitingnya lebih bagus.
Nah, kayak kenyal-kenyal gitu.
Dalam setiap 100 gram daging kepiting, terdapat kandungan kolesterol sebanyak 55 sampai 60 mg.
Asosiasi Jantung Amerika menyarankan untuk membatasi makanan berkolesterol perharinya maksimal 300 mg untuk menjaga.
Bagaimana? Tertarik mencoba lobster saus kecombrang atau kepiting asap?
Rian Fernando, Daud Thompson, CNN Indonesia.